Perhatikan kedua anak yang baru pulang sekolah ini.
Kira-kira apa ya yang tidak biasa?
Kalau kalian berpikir keanehan ada pada salah satu anak,
Yang lebih memilih menenteng sepatunya dan pulang dalam keadaan nyeker.
Bukan, bukan itu.
Tapi hal yang tidak biasa sesungguhnya ada pada nama anak yang ada di sebelahnya.
Namanya Hasan Fatur Rohman Api Ora Om.
Itu bukan kalimat tanya ya.
Itu betul-betul nama aslinya yang tertera resmi di kartu keluarga.
Alkisah nama tersebut tercetak dan melekat permanen pada buah hati Namen dan Jamilah ini. Di.
Karena adanya kesalahpahaman.
Saat itu sang ayah meminta saran kepada seorang teman terkait nama untuk anaknya.
Namun, sang ayah salah mengerti kalimatannya. Api.
Dilontarkan ke temannya dan mengira itu adalah nama panjang anaknya.
Dalam bahasa Jawa, apik ora om berarti bagus tidak om.
Meski punya nama yang tak biasa, Fatur mengaku tidak kecil hati.
Hasan Faturrahman Abdi.
Teman-temannya yang tidak ngejek, cuman seperti nama normal.
Fatur mengaku bangga akan namanya.
Anak yang termasuk pandai di sekolah ini tidak berniat mengganti namanya.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara, Jawa Tengah.